Mas Randy, Mas Randy jangan gitu dong, please. Kan Kiki udah bela-belain beli ini buat Mas.
Randy. Kiki udah nabung dari hasil kerja payah Kiki. Kiki udah nabung dari bonus Kiki pula. Terus habis.
Itu masa Mas Randy nolak? Mas Randy gak kasihan sama Kiki, Mas? Kiki udah ngelakuin semua buat Mas.
Randy lah ini. Papa kan mau balikin surat perjanjian ke aku. Takutnya papa ke rumah aku nggak ada.
Mendingan aku telepon aja deh. Gue telepon bokap gue dulu ya. Gue tunggu situ ya.
Papa lagi ada keperluan ya, nak. Papa sayang kamu.
Kenapa ya? Tumben suaranya tegang begitu. Ada keperluan penting apa?
Jelasin sama papa. Ini apa?
Al, kamu ngomongnya jujur. Karena papa nggak suka ada kebohongan, ya. Apalagi ini menyangkut kebahagiaan.
surat perjanjian pernikahannya
Berjanji.
Pernikahan.

Karena saya ingin mendapatkan hak adopsi Rena.
Kamu gak cinta sama Andin?
Kamu gak cinta sama dia?
Waktu kamu minta buru-buru.
Untuk segera nikah.
Kamu menerima semua masa lalu Andi.
Aku
Karena.
tidak bisa mencari saya
Saya.
Saya harus menikah.
Apa?
Supaya saya bisa mendapatkan hak.
Adopsi Reina.
Dia akan berusaha selama 6 bulan.
apa itu enam bulan
Bulan. 6 bulan buat apa?
Setelah 6 bulan.
Karena dari pihak panti.
Memberikan saya waktu 6 bulan.
Setelah 6 bulan.
Setelah 6 bulan itu.
Saya bisa mendapatkan.
Hak adopsi Rina secara utuh, Pak.
Seperti saat ini.
Setelah itu kamu lepas Andin.
Dia punya perasaan.
Membesarkan dia dengan cinta.
Kamu punya hati gak?
Seorang yang luar biasa seperti Andin.
Keterlaluan sekali.
Ya, ya elah, Ayang Kiki, timbang nyapu segitu doang, capek. Lebay.
Tinggal ngoceh-ngoceh doang enak ya. Bantuin aja enggak enak ya. Paket atas nama Bu Kiki.
Terima kasih banyak. Ayang Kiki.
Beli apaan sih itu? Pengen tahu aja. Udah deh, nggak usah kepo. Ya, elah Ayang Kiki. Timbang belanja.
Rahasiaan. Apa jangan-jangan ini paket buat Mas Randy ya? Udah, nggak usah ngurusin orang lain, ya.
Mau ini paket untuk siapa? Udah deh, diem aja deh ya. Minggir nggak ke sana? Halo aja terus, halo.
Pas banget Mas Randy dateng.
Ini buat Mas Randy. Aduh.
Gak usah repot-repot.
Gak usah ya.
Kok nggak diterima sih?
Terima dong, Mas, ya.
Apa Uya bilang?
Itu hanya halusinasi.
Mas Randy jangan gitu dong.
Kan Kiki udah bela-belain.
Beli ini buat Mas Randy.
Kiki udah nabung dari hasil kerja payah.
Kiki udah nabung dari bonus Kiki pula.
Terus habis itu.
Mas Randy gak kasihan sama Kiki, Mas.
Kiki udah ngelakuin semua buat Mas Randy loh ini.
mas randy gak kasihan sama kiki mas